Tante pikir-pikir kenapa ya dia mendekati keluarga kita?
Karena dia pasti mau morotin.
Ya kan, karena ibunya lagi sakit.
Kemarin niat mau ketemu sama Tante Tanti, Satria, Andre sama nenek jadi keputus.
Malah dimarah-marahin sama Tante Indi.
Tapi ya udahlah, Tante Indi kan emang gitu, suka marah-marah.
Untung Andre tetap ngelanjutin meeting di tempat Bos Josh.
Jadi sekarang aku.
Kamu barusan bilang apa?
Kamu sama Dewi tunangan?
Kayak salah denger nih.
Hah? Budek gitu?
Bukan gitu, Non, maksudnya, Non.
Dengar ya, Gustaf ya.
Dan lu tuh udah nipu gue ya.
Lu udah bohongin gue selama ini.
Kurang ajar banget sih lo jadi orang.
Sekarang aku tanya.
Jawab yang jujur.
Bener, kamu tunangan sama Gustaf?
Wi, siapa yang jujur, Wi?
Dulu Dewi sama Kang Gustaf tunangan.
Tapi udah diputusin sama Ibu Dewi.
Soalnya Ibu Dewi tahu kalau dulu Kang Gustaf mau jual Dewi.
Kamu mau jual Dewi?
Mulai sekarang lu gue pecat ya.
Dan jangan pernah datang lagi ke rumah gue.
Gue paling gak suka sama orang yang gak jujur.
Non, jangan, Non.
Ya ampun, Non.
Masa Non tega sih?
Non, biar bejat-bejat gini saya setia sama Nonila.
Ya, tolong Non, jangan dipecat, Non.
Nanti kalau dipecat saya makan apa, Non?
Saya kerja gimana, Non?
Terus saya bayar kontrakan gimana, Non?
Emangnya gue peduli lo mau makan di mana?
Mau cari duit di mana?
Mulai sekarang gue udah gak ada urusan lagi sama lo ya.
Lo mau makan di kolong kek.
Urusan lo sendiri.
Jadi mulai sekarang lu gue pecat ya.
Dan jangan pernah munculin muka lo depan muka gue lagi.
Jangan pecat saya, Non.
Non, kasih saya kesempatan sekali lagi, Non.
Saya akan jadi pria yang jujur, Non.
Kalau perlu saya rajin sholat.
Tolong, Non, jangan dipecat saya, Non.
Dewi tahu Kang Gustaf emang salah.
Tapi kayaknya dia benar-benar menyesal, Mbak.
Gimana kalau Mbak kasih kesempatan sekali lagi?
Saya tahu memang dia itu mantan tunangan kamu.
Tapi bukan berarti kamu belain dia, Wi.
Dia tuh udah berusaha jual kamu.
Udahlah, kamu gak usah dengerin dia lagi deh.
Udah, Wi, kita masuk. Non.
Ternyata Dewi sang penipu dan pembohong sudah kembali lagi.
Nggak usah tanya-tanya maksud tante, maksud tante.
Ternyata ya, nggak nyangka kamu itu betul-betul pembohong kelas kakap.
Boleh penampilan beradab, tapi hati kamu biadab.
Heh, ngapain kamu ngaku-ngaku kakak beradik sama supirnya Lila?
Oh, biar kamu tetap laku ya?
biar pasalannya gak turun
Masalahnya nggak turun, iya?
Mungkin biar Andre tetap suka sama dia.
Makanya saya disuruh ngaku sebagai kakaknya.
Ini suruh dia semua, Tante.
Jelas-jelas Akang yang nyuruh Dewi bohong, tahu nggak?
Aku udah gak peduli lagi deh.
Mau siapa minta siapa, siapa minta siapa.
Gak mau tahu, sekali berbohong, tetap berbohong.
Waktu dulu aku menemukan cincin tunangan kamu.
Enggak juga kan? Banyak alasan-alasan.
Udah nggak perlu lagi ngomong apa-apa.
Udah gak ada lagi yang bisa dipercaya dari mulut seorang pembohong seperti kamu.
Main tongkat di pasar seni. Silahkan angkat kaki dari sini.
Tapi Dewi mau nunggu Andre dulu, Tante.
Ini mapnya ketinggalan di kafe.
Biar nanti aku yang kasih sama Andri.
Gak perlu kamu, aku gak sudi.
Kamu mencemarkan dokumen ini dan rumah ini.
Bi, kan pertunangannya Teh Dewi sama Kang Gustaf kan udah putus.
Berarti Teh Dewi bisa dong cari cowok lain.
Ya, kalau itu mah terserah Dewi aja.
Biarin aja Dewi yang memilih laki-laki idamannya sendiri.
Oh, ya maksud Maya kan kenapa nggak sama Andre aja, Bi?
Sama Andre mah urusannya terlalu ribet.
Ribet kenapa emang, Wi?
Ya, pada dasarnya kan Andre itu mencintai Sita, bukan Dewi.
Dewi hanya mirip aja sama Sita.
Jadi apakah Andre itu mau mencintai Dewi apa adanya?
Iya sih, Bi.
Aduh, aku jadi gak sabar mau nungguin besok.
Biar ketemu sama Dewi lagi.
Untung aku udah arrange meeting besok.
Supaya meetingnya di tempat Dewi.
Dewi selama ini sudah membohongi kita.
Ternyata dia sudah punya tunangan. 100%
Dan yang lebih hebat dan dahsyatnya lagi.
Dia bisa berpura-pura single dengan muka yang tidak berdosa.
Padahal hatinya busuk.
Seperti si Dewi.
Dewi pernah cerita sama saya kalau dia udah punya tunangan.
Dan yang saya tahu tunangannya itu brengsek dan kurang ajar.
Tapi dia nggak ceritakan kalau ternyata tunangannya itu adalah.
Dan mereka mengaku-ngaku kakak beradik.
Ini kok pada tegang semua.
Andre, wanita.
Pujaan kamu itu yang kamu idolakan dan kamu puja-puji itu adalah.
Seorang pembohong. Maksud
Indi? Dia udah punya tunangan. Dan tunangannya
Adalah supirnya Lila. Tapi selama ini mereka.
Ya kan, itu akal-akalan mereka.
Supaya Dewi itu bisa membohongi kamu, mempermainkan kamu.
Karena dia tahu kamu lagi depresi.
Tante pikir-pikir kenapa ya dia mendekati keluarga kita?
Karena dia pasti mau morotin.
Kalau enggak, sampai kapan?
Seumur hidup kamu mau dibohongin, Re.
Dewi udah tunangan.
Ya kan, itu akal-akalan mereka.
Supaya Dewi itu bisa membohongi kamu, mempermainkan kamu.
Karena dia tahu kamu lagi depresi.
Tante pikir-pikir kenapa ya dia mendekati keluarga kita?
Karena dia pasti mau morotin.
Mau ketemu sama Tante Tanti, Satria, Andre sama nenek jadi keputus. Malah dimarah.
Dimarahin sama Tante Indi. Tapi ya udahlah, Tante Indi kan emang gitu, suka marah-marah. Untung Andre tetap ngelanjutin meeting.
Di tempat Bos Josh. Jadi sekarang aku bisa ketemu sama dia. Duh, rasanya aku benar-benar gak sabar pengen ngeliat dia. Pagi, Dre. Gimana? Udah siap meetingnya?
Tergantung. Apakah kebohongan itu merupakan kesalahan buat kamu? Hmm? Aku tanya sama kamu. Apakah kebohongan itu merupakan kesalahan buat kamu?
Baru aku percaya sama kamu.
Dan baru aku menyalahkan diri aku sendiri.
Karena aku udah menyalahkan kamu yang sudah mengaku-ngaku sebagai Sita.
Kebohongan itu udah mendarah daging di kamu kali ya.
Hati kamu itu penipu.
Kamu udah tunangan kan?
Bahkan tunangan kamu sendiri itu berada di sekeliling rumah aku.
Nah, sekarang kamu jawab aku.
Kamu jawab aku sekarang.
Kamu kasih penjelasan sama aku sejelas-jelasnya.
Tapi sama sekali gak ada niat untuk bohong sama kamu.
Gak ada niat untuk bohong sama aku.
Ya jelas-jelas kamu udah bohong sama aku.
Dan bukan cuma aku, keluarga aku juga kamu bohongin kok.
Alasan aja kamu nggak punya di aku.
Dari tadi aku udah males ngomong sama kamu, tau gak?
Aku udah mau pulang.